Subdit Jatanras Polda Metro Jaya mengungkap kasus pencurian di sebuah rumah di kawasan Kebun Jeruk, Jakarta Barat.
Pelaku yang merupakan sopir dan pegawai di rumah korban berhasil mencuri uang tunai sebesar 4,2 miliar rupiah.
Pencurian di rumah korban terjadi ketika rumah ditinggal korban.
Lantaran para tersangka sudah tahu jadwal pemilik rumah.
Kondisi ini dimanfaatkan para tersangka untuk merencanakan aksi jahatnya.
Para tersangka menggondol tiga koper yang berisi uang senilai 4,2 miliar rupiah.
Uang tersebut kemudian disimpan di salah satu rumah tersangka di Cileungsi, Jawa Barat dan kemudian dibagi kepada kelima tersangka.
Kerugian sekitar 4,25, 4 miliar 250 juta lebih.
Semuanya dalam bentuk uang murni 3 koper.
Pada tanggal 31 Desember pada saat malam tahun baru, 5 tersangka yang kita amankan dengan perannya masing-masing.
Kemudian otak dari pelaku ini yang merencanakan sejak tanggal atau pertengahan bulan Desember.
Para tersangka ditangkap usai korban melapor pada 16 Januari lalu.
Para tersangka ditangkap di lokasi berbeda seperti di Subang, Jawa Barat, hingga Jakarta.
Budi Tanjung, Jakarta.